Kamu tuh memang aneh ya. Pantesan aja alerginya bunga.
Kembang sepatu. Aneh. Orang mau care, peduli, dan nyatain sayangnya pakai kembang dibilang marah-marah. Apa? Nunjukin apa?
Papa! Rizky. Kok Papa ada di sini sih, Pak? Kan Papa harusnya di Singapura, Pak. Papa, Pak, sebentar, Pak.
Aku mau nanya juga, Pa.
Papa kenapa, Pak, ngehindar ngeliat aku, Pak?
Papa kenapa pergi nggak ngeliat aku, Pa?
Bukan begitu, Rizky.
Papa ada urusan yang sangat penting, makanya Papa buru-buru.
Papa bukan menghindari kamu.
Malah Papa pikir itu bukan kamu.
Papa nggak lihat kamu ke sini kok.
Waktu itu Papa udah balik lagi ke Singapura, Rizky.
Makanya sekarang Papa buru-buru harus ngejar pesawat balik ke sana lagi.
Enggak lah, Rizky, enggak.
Oke, sekarang gimana keadaan mama?
Gimana keadaan mama, Pak?
Mama beneran di Singapura kan, Pa?
Iya, pasti Mama di Singapura, Rizky.
Malah sekarang dalam pengobatan.
Ya, kamu tahu sendiri kan.
Papa kamu begitu parah, jadi butuh waktu yang lama.
Apalagi kan sekarang harus pakai operasi plastik.
Karena menurut tim dokter, sebentar lagi mama kamu sudah bisa dibawa balik ke Jakarta.
Ya mungkin dalam 3 atau 4 hari mendatang.
Makanya Papa harus buru-buru pulang untuk ya ngurus kepulangan mama kamu.
Mama sebentar lagi bisa pulang.
Kok Papa baru bilang sekarang?
Ya karena Papa nunggu kepastian dari tim medis Singapura.
Kalau nanti sudah ada kepastian dan mama kamu sudah dibawa ke Jakarta.
Akan Oma bawa ke rumah kamu.
Beneran ya, Pak?
Papa, kalau ada apa-apa, Papa langsung kabarin aku ya, Pa.
Pokoknya kamu tunggu aja di rumah.
Ya, makasih, Pak.
Jadi Pak ya.
Man, aku gak sabar deh pengen ketemu sama Amira.
Kok kamu biasa aja sih, Man?
Kamu gak kangen sama Mira?
Gimana sih? Ngalahin orang jalan aja.
Apa-apa kok.
Ayo deh jadi ini.
Kan nggak bagus kalau buat Amira berantakan gini.
Sih, Bu.
Man, aku ke mobil dulu ya, ada yang ketinggalan.
Kok lo nggak ikut? Temenin dong.
Biar gue duluan aja yang masuk.
Lu jadi cowok apaan sih lu?
Lu jaga dikit perasaannya Non Zaira kenapa sih?
Bukan gue dong, bukan kewajiban gue.
Jadi lo mendingan urus aja urusan lo sendiri.
Jangan ikut-ikut campur urusan gue.
Eh, selama lo gak bisa ngebales perasaannya Amira.
Jadi wajar dong kalau gue ngedeketin dia.
Sah-sah aja dong.
Udah, capek ngebahas ini mulu sama lo.
Amira, aku bawa sesuatu buat kamu.
Ya, moga-moga dengan ini kamu bisa cepat sembuh.
Ini, aku bukain kamu ini dari kebun aku sendiri loh.

Amira. Bawa. Bawa apa? Eh, Amira.
Hey.
Kok dijatuhin?
Ya ampun, Mas, ini apa-apaan sih?
Mas, tolong ya, semuanya diberesin.
Dan seharusnya ini Bunga nggak boleh masuk sini.
Pasien kan harus steril, Mas.
Kan baru operasi kemarin.
Dan apalagi menurut catatan medis,
Nona Amira punya penyakit alergi sejenis bunga kembang sepatu.
Alergi bunga sepatu.
Kok ada-ada aja sih?
Amira, mudah-mudahan alerginya cepat hilang ya.
Mas, jangan lupa ya, beresin.
Kamu tuh aneh ya emang ya.
Ada alergi bunga.
Sepatu.
Kamu lap.
Kamu elap tuh ingusnya.
Ya, walaupun tadi bunganya kebuang gara-gara aku alergi, tapi.
Aku hargain usaha kamu kok.
Amira, aku tuh khawatir banget tau gak sih sama kamu.
Lagian kamu kenapa sih? Pingsannya lama banget.
Aku nggak suka, tau gak sih?
Kamu ngerti kan maksud aku?
Tahu kok, tahu.
Mau marah-marah lagi kan?
Gara-gara aku nggak masuk kerja lama.
Rizky, siapa sih yang mau kayak gini?
Coba deh kamu jadi aku.
Lagian kamu tuh aneh banget sih.
Aku udah sakit kayak gini masih aja dimarah-marahin.
Kamu tuh memang aneh ya.
Pantesan aja alerginya bunga kembang sepatu.
Orang mau care, peduli, dan nyatain sayangnya pakai kembang dibilang marah-marah.
Eh, selama
yang ini temennya akan sempet hai
Wajar dong kalau gue ngedeketin dia.
Sah-sah aja dong. Amira.
bunuh polisi itu
bukan punya bagus
aku juga pengen dua menurutmu
jadi disini kamu tuh
Aku tadi tuh sempat nggak sabar.
terima kasih mbak mia '
Aku tuh paling males ya.
Kalau jenguk kamu tiba-tiba rame kayak pasar gini.
Aku terpaksa harus bersikap kayak begini.
Karena aku nggak mau lihat Nonzara sedih terus kalau Rizky deket sama kamu.